Apa obat itu yang buat.
Kepala saya jadi pusing ya.
Dan akhirnya saya kehilangan kesadaran saat di taksi.
Komplotan siapa ini?
Atau ini pihak yang.
Yang memang meneror saya sebelum Andin kecelakaan.
Itu benar anak saya.
Askara itu.
Bener kan, Pak? Saya tuh nggak bohong, Pak. Saya jujur.
Posisi kamu di mana ya?
Sekarang saya lagi dalam bahaya, Pak.
Anak buahnya Pak Permadi itu masih ngejar-ngejar saya terus.
Share alamat kamu.
Saya ke sana sekarang.
Kenapa bisa begini, Mbak?
Udah pelan-pelan ya.
Mari saya bantu.
Harusnya tuh Mbak.
Mbak. Terima kasih ya.
Udah sampai mana ya?
Saya sudah masuk di parkiran rumah sakit. Oke.
Saya tunggu ya.
Saya di depan parkiran sini soalnya.
Pakai baju hitam ya, Pak ya.
Jadi ini rumah sakit ya, Ren?
Silakan. Bu Rosa. Pak Surya. Ini.
Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.
Surya cepat sekali datangnya.
Iya, saya buru-buru ke sini tadi.
Kenapa kepala gue tambah pusing ya?
Itu sesuai alamat yang tadi saya tunjukin ya.
Nanti kalau misalkan.
Di perjalanan saya tiba-tiba ketiduran.
Kalau bingung sama alamatnya.
Tolong dibangunin aja sayanya ya.
gak pernah kayak begini sebelumnya
Ini kenapa aneh ya?
Kenapa mata gue berat banget?
Halo, Aldebaran udah pingsan. Cepetan masuk.
Rencana kita berhasil. Iya, kerja yang bagus. Sekarang kita lanjutin rencana berikutnya.
Oke. Ini obatnya dimakan sebelum makan. Iya. Dan ini obatnya dimakan sesudah makan.
Halo Bu Zara, Pak Al sudah pingsan. Sekarang siap dibawa ke tempat yang sudah kita siapkan.
Oke, bagus. Lakukan sesuai perintah yang udah aku berikan tadi ya. Baik.
Baron emang selalu bisa kuandalkan.
Udaranya seger banget. Coba Kakak Rena endus. Oh, sinar mataharinya anget. Jam-jam segini nih.
Enak ini udaranya sehat buat kesehatan kita. Kita berjemur, hidup udara sehat.
Bahkan sampai ke taman ini aku nggak lihat Oma. Oma ke mana ya? Apa jangan-jangan Oma sakit kayak Papa?
Tuh, tuh lihat tuh. Ternyata dapat ada burung tuh di situ tuh. Eh, Kakak Rena tunggu di sini sebentar ya.
Sebentar ya. Tunggu sini bentar ya.

Kenapa sih? Cuma Kiki.
Agak risau aja gitu loh, Mbak. Maksud Kiki.
Itu kenapa kita nggak bantuin Rena biar responnya tuh bisa pulihnya tuh cepet gitu loh.
Jadi geriknya itu langsung, gerak-geriknya tuh langsung sembuh dengan cepat lagi gitu.
Iya kan tiap hari udah fisio, fisio apa itu pakai terapi terapi.
Terus perkembangannya kan juga udah bagus.
Kita juga ngebantuin, mau pakai apa lagi caranya?
Iya, Kiki tahu, Kiki paham kalau menjalani fisioterapi itu.
Perkembangan Rena sangat cepat dan sangat membantu si fisioterapinya ini.
Cuma Kiki tuh pengen kayak apa ya?
Biar kita tuh ngetes gitu loh.
Siapa tahu dengan hal yang kita lakuin ini tuh kayak.
Yang kayak ya Allah, Mbak, sing kayak di sinetron-sinetron gitu loh.
Kayak di sinetron-sinetron kalau misalkan.
Misalkan ibunya lagi sakit stroke terus lagi pergi sama anaknya.
Terus anaknya mau ketabrak mobil, tiba-tiba ibu bisa jalan gitu.
Ih, gampang, kita coba aja dulu.
Susah nyari mobil yang mau nabrak lo.
Kayak gitu sembarangan, kan itu cuma contoh.
Ya masa mau dilindes beneran sih?
Bener gak apa-apa?
Ya udah, oke, deal.
Ya oke deh, berarti kalau gitu Kiki mau bikin susu dulu.
Tolong! Aduh, kaki aku, tangan.
Gak bisa berdiri. Tolong.
Ya Allah, apa yang terjadi?
Kok Reina belum respon ya?
Apa Kiki kurang dramatis kali ya?
Pura-pura jatuh kok malah.
Dengan keadaanmu jatuh begitu.
Miss Kiki baik-baik aja.
Mau rencana apa sih?
Lagi ini malah kecepatan datangnya.
Ngapain ditolongin sih?
Aduh, ini mah judulnya mah.
Salah sasaran ini, ya ampun.
Ya dengkulku.
Iya, pakai ditanya lagi.
Maafin kerjaannya Miss Kiki.
Jadi sebenarnya tuh biar.
Ada yang jatuh tiba-tiba.
Langsung berdiri gitu ngebantuin.
kecepatan nih nolongin dia
Nolongin dah. Nggak ngeliat timing banget sih.
Bangun, bangun, bangun, bangun.
Dikit gitu loh biar anaknya tuh ada reaksi dulu gitu. Anaknya belum apa-apa udah datang. Namanya.
Juga mau dedemenan kalau ngapa-ngapa kan saya jadinya. Nggak usah perlu dikhawatirin. Apaan sih?
Ya ampun, Miss Kiki ada-ada aja.
Saya juga nggak tahu.
Tadi ada di sini, Pak. Tadi ada suster yang datang antar obat. Lalu Pak Al minum obatnya.
Pak. Dan Pak Al menyuruh saya keluar, Pak. Terus? Terus saya keluar. Tapi sebelum saya keluar,
Saya kasih tahu Pak Al, kalau butuh apa-apa, tinggal panggil saya saja, Pak.
Ada apa lagi ini? Ke mana lagi Al?
Allah, Nina, dari mana aja sih kamu?
Mas, tadi Abizar hampir aja diculik orang, Mas.
Sini, sini, sini.
Kamu diculik orang?
Siapa yang mau nyulik?
Jadi perempuan itu perempuan yang pernah ngambil Reina.
Terus tadi dia mau ngambil Abizar juga, Mas.
Aku ingat banget itu, ya itu dia, aku ingat banget mukanya.
Untung aja Abizar aku langsung ambil.
Berarti perempuan yang mau nyulik Rena sama yang mau nyulik Abizar sama?
Ade, ade, ade, ade, ade.
Apa jangan-jangan selama ini kita diawasi ya? Kita dipantau terus ya?
Kitanya aja baru ngeh, ya kan?
Mas, kamu jangan bikin aku cemas lagi dong.
Enggak, maksudnya aku nggak bikin cemas.
Cuman kayak jangan-jangan selama ini dia itu selalu ada di sekitar kita gitu atau di deket-deket sini.
Apa gini ya? Apa kita cari kontrakan baru?
Yang jauh sekalian gitu.
Ini aja kita susah dapetinnya.
Gimana kita harus cari kontrakan lain lagi?
Kalau soal perempuan itu kayaknya emang tugas aku buat ngejaga Abizar lebih ketat lagi, Mas.
Ini kontrakannya harganya berapa?
Ribu sih sama udah sama listrik.

Alhamdulillah akhirnya kita dapat juga kontrakan yang sesuai sama budget kita, Mas.
Ya, itulah yang bisa aku kasih buat kamu.
Maafin ya segala kekurangan aku.
Gue gak bisa kasih kamu kemewahan.
Kamu apa-apaan sih, Mas?
Ya, emang aku pernah minta macam-macam sama kamu?
Ya nggak pernah sih.
Aku itu beruntung banget tau gak?
Dapat istri seperti kamu.
Aku nggak pernah ketemu wanita sebaik kamu dan sesabar kamu.
Dan aku ngerasa.
Aku itu seperti laki-laki yang sangat beruntung mendapatkan kamu.
Tapi aku penasaran deh sama perempuan itu.
Nanti kalau kamu ketemu sama orang itu.
Kamu langsung kasih tahu.
Gak boleh ada yang culik Abizar dari aku.
Gak boleh diculik orang.
Iya dong.
Dia anak aku. Mama juga anak aku.
biar aku yang bawa mas
gw mau tunggu
aku ada teman suka kamu
Oke, sekarang bawa dia ke ruangan bawah.
Ya udah kita siapkan.
Ya, pilih di situ.
Itu, ini sebenarnya Al ke mana ya, Pak?
Maksudnya dia terlihat pergi terburu buru sekali.
Kira-kira mungkin Pak Surya.
Ini ada pesan dari Pak Al.
Randy, saya baru saja mendapat informasi keberadaan Askara.
Saat ini saya dalam perjalanan menuju tempat itu untuk menjemput Askara.
Kalian jangan khawatir.
Saya baik-baik saja.
Sehingga nanti keluarga saya bisa berkumpul kembali.
Jadi karena itu Al buru-buru tadi.
Alhamdulillah sekarang ada titik terang ya.
Al begini saya juga kasihan.
Maksudnya bukannya saya.
Saya bersyukur Askara ditemukan.
Cuman apakah ini benar ditemukan atau apa?
Kita nggak pernah tahu kan, Pak.
Dan lagi pula juga dengan kondisi Al seperti ini.
Saya nggak boleh berpikiran jelek seperti ini.
Moga-moga bener-bener Askara sudah ditemukan dan Al bisa maunya pulang.
Udah centang biru.
Pesannya udah dibaca.
Sekarang biarin mereka dulu.
Dengan begitu, mereka nggak akan langsung mencari Aldebaran.
Dan mereka juga gak akan tahu tempat ini di mana.
Kamu jaga tempat ini dengan ketat ya.
Dan tugas kamu tolong pastikan Pak Aldebaran nggak tahu kalau saya juga terlibat dalam hal ini.
Yang tahu tempat ini hanya kalian.
Jadi kalau sampai ada orang lain yang tahu.
Saya akan menghukum kalian semua.
Tenang aja, Bu.
Masalah itu saya jamin aman.
Kalau begitu saya mau ngecek di bawah dulu.
Aldebaran gak akan bisa hadir dalam sidang.
Pada panggilan kedua,
Bahkan mungkin panggilan ketiga.
Dan kalau sampai panggilan ketiga.
Tetap nggak datang.
Maka kemenangan udah dipastikan milik Pak Nino.
Jika itu terjadi,
Aldebaran pasti akan frustasi.
Lalu dia melupakan semua kecurigaannya dia sama aku.
Ya, sebelumnya saya.
Saya tidak bisa menjaga Pak Al dengan baik.
Ren, jangan mikir begitu.
Bukan salah kamu, Rena.
Kamu jangan menyalahkan diri kamu sendiri ya.
Kita semua tahu Al seperti itu.
Kamu minta teman-teman kamu.
Untuk lacak nomor taksinya dan tanya.
Tujuannya ke mana?
Jadi kita tahu Al ke mana.
Baik, Pak, baik.
Zoom di bagian plat nomornya.
Saya penasaran sih, maksudnya.
Penyakitnya Al seperti apa.
Apa yang diderita sama Al.
Kalau ngeliat begini kondisinya kayaknya ya dia seperti sakit tapi.
He seems.
It's fine. Saya penasaran aja siapa yang diderita sama Al.
Sampai dia merahasiakannya dari kita.
Mungkin sebaiknya kita langsung tanya ke dokter yang menangani Pak Al ya.
Itu mungkin lebih valid jawabannya.
Oke, sekarang ya. Oke.
Terima kasih ya, Mas.
Terima kasih. Mari.
Sampai kapan ya kita harus lari-lari terus kayak gini?
Aku juga pengen.
Ini cepat berakhir nih.
Aku pengen banget kita bisa punya tempat tinggal yang tenang.
Gak perlu harus lari ke sana kemari.
Kita bisa membesarkan Abizar dengan nyaman dan tenang.
Mas, aku tuh gak nyalahin kamu kok. Aku
Gak nyalahin kamu.
Ya, aku cuman pengen punya rumah yang bisa buat kita tenang aja.
Maksud kamu rumah tetap gitu?
Aku janji akan mencari pekerjaan yang lebih baik.
Aku janji akan memberikan kehidupan yang layak buat kalian.
Kasih aku kesempatan sekali lagi, Nin.
Untuk menjadi ayah yang baik untuk Abizar.
Dan menjadi suami yang baik untuk kamu ya.
Aku pasti akan selalu memberikan kamu kesempatan, Mas.
Karena aku tuh percaya sama kamu.
Sekarang tuh sudah jam berapa sih?
Aku takut nanti Pak Surya marah.
Ini udah telat banget sih.
Telepon Pak Surya minta libur aja.
Bilang aja kita lagi pindah-pindahan kontrakan baru.
Enggak bisa.
Kita tuh nggak boleh memanfaatkan kebaikan orang.
Mas Surya tuh udah baik banget loh sama aku.
Aku nggak mau nanti dia menganggap aku tuh ngelunjak.
Jadi aku harus kerja ya.
Yang penting kamu hati-hati di jalan.
Rumah biar aku yang beresin.
Aku akan jaga dengan baik.
Mama mau pamit kerja.
Pinjam dulu ya.
Pinjam dulu.
Mau pamit kerja.
Ya udah, aku berangkat dulu ya, Mas.
Kamu sama papa dulu. Mau kerja, Iya. Iya, sama papa. No, iya.
Masih kangen.
Nanti Mama pulang cepat ya, oke?
Yaudah cepetan, nanti kamu telat.
Kenapa saya ada di sini ya?
Dengan siapa saya bicara?
Saya mantan ART-nya Pak Permadi.
Dia yang mengaku Nina dan membawa Askara.
Ya Allah, gimana nasib Askara ya Allah.
Apa jangan-jangan mereka ini adalah komplotan ya?
Ini obatnya dimakan sebelum makan.
Dan ini obatnya dimakan sesudah makan.
Apa obat itu yang buat.
Kepala saya jadi pusing ya.
Dan akhirnya saya kehilangan kesadaran saat di taksi.
Komplotan siapa ini?
Atau ini pihak yang.
Yang memang meneror saya.
Sebelum Andin kecelakaan.
Anda ibu kandungnya?
Ya, betul sekali, Dok, saya ibu kandungnya.
Maaf, sebelumnya saya harus memastikan dulu.
Bahwa.
Anda ini dari pihak keluarga pasien.
Sebab pada dasarnya.
Data penyakit pasien ini.
Bersifat sangat rahasia.
Dan tidak boleh dibicarakan pada sembarangan orang.
Saya mengerti, dok.
Penyakit yang dialami oleh pasien.
Atas nama Aldebaran.
Ada pada bagian otak.
Ada gangguan di bagian saraf otaknya.
Ini akibat kecelakaan sebelumnya.
Yang dialami oleh Pak Al.
Seberapa parah, dok?
Masalah pada otak itu.
Yang menyebabkan Pak Al sering mengalami.
Dan mungkin juga.
Penyebabnya bisa bermacam-macam.
Stres berlebih ini juga bisa
Memicu itu terjadi.
Kenapa Al nggak pernah ngomong?
Masalah ini sama siapa pun.
Yang dialami oleh Pak Al ini.
Sudah mencapai kadar yang sangat berat.
Sehingga harus dirawat.
Di rumah sakit secara intensif.
Sekarang Pak Al.
Sudah pergi entah ke mana.
Jika tidak dirawat secara serius.
Bisa berdampak buruk di masa depan.
Masih ada yang mau ditanyakan?
Kami rasa sudah cukup.
mungkin pak su yang ada pertanyaan
Terima kasih, dok.
Terima kasih, Dok, sudah merawat anak saya.
Dan saya juga atas nama keluarga minta maaf karena.
Anak saya pergi diam diam dari rumah sakit.
Tanpa melanjutkan pengobatan.
Mari.
Makasih.
Apa Al keluar dari rumah sakit ini karena menghindar dari kita?
Saya kurang tahu pasti sih, Pak.
Tahu sifatnya Al seperti itu kan, Pak.
Dia gak menyusahkan orang tua.
Dia nggak menyusahkan orang lain dan.
Dia menyimpan semuanya sendiri.
Dan ya, kita semua tahu bahwa.
Dia mau terbuka.
Ya, betul Bu, Pak.
Memang sepenglihatan saya dan sejauh ini.
Hanya Bu Andin yang bisa menenangkan Pak Al ketika.
Pak Al bicara dengan Bu Andin.
Ya mungkin kita tahu kondisi kita sangat khawatir dengan Pak Al.
Tapi mungkin kita bisa sedikit lega.
Dengan tadi melihat rekaman CCTV nya.
Kita melihat Pak Al.
Seperti baik-baik saja.
Untuk itu mungkin sebaiknya.
Bu Rosa dan Pak Surya pulang untuk istirahat.
Biar nanti setelah saya antarkan Bu Rosa.
Ya, Pak Surya juga pulang istirahat, Pak.
Tolong update terus ya, kabarin saya terus.
Assalamualaikum warahmatullahi.